Sementara itu, sejumlah masukan diutarakan mahasiswa dan mahasiswi di kampus negeri Universitas Udayana, Bali.
Terkait Permendikbud No. 30 Tahun 2021 yang mengatur pencegahan dan penanganan kekerasan seksual atau PPKS di lingkungan perguruan tinggi.
Mahasiswa menyatakan setuju jika peraturan menteri bisa membela korban pelecehan di kampus.
Namun dengan catatan harus dilakukan sosialisasi ke seluruh kalangan kampus agar isinya dapat diketahui lebih transparan.
Setuju banget ya, apalagi kan seperti tadi juga kita bisa melihat bahwa belakangan ini ada kasus-kasus juga yang memang mengenai peraturan itu.
Dan di salah satu universitas yang cukup besar juga, dan di mana hal itu yang membuat kita seharusnya lebih aware lagi sih sama diri kita, sama lingkungan kita.
Tapi nggak cuma di mahasiswa aja, pemerintah itu juga harusnya lebih peka selaku orang tua kita juga kan di pemerintahan di sini kayak gitu.
Saya secara pribadi sangat setuju dengan keputusan dari Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Dengan peraturan ini maka saya berharap kasus pelecehan seksual yang ada di kampus itu dapat menurun atau bisa menghilangkan itu.
Tapi di sisi lain saya mengkritik bahwa peraturan ini apa tuh kurang terbuka itu bagaimana sih langkah-langkah pembuatannya, bagaimana langkah apa tuh intinya itu kurang terbuka itu bagaimana misalnya kurang melibatkan pihak-pihak lain kayak itu.
Lebih baik memang disosialisasikan dulu itu terkait dengan draftnya, apalagi rancangan itu.
Karena ini kan terkait dengan kemajuan kampus, juga dengan pelecehan seksual itu yang sering terjadi dan kemarin-kemarin ini sempat juga terjadi oleh beberapa kampus lainnya.
Maka dari itu penting sih untuk diresmikan ataupun disosialisasikan peraturan.